Seekor monyet dan seekor lutung ini diselamatkan anggota Satreskrim Polres Tasikmalaya, Jawa Barat dari tangan AY dan I.
Mereka merupakan tersangka pelaku penganiayaan anak monyet dan penjualan hewan yang dilindungi yang telah ditangkap polisi Selasa lalu.
Selain menganiaya hewan dengan sadis, mereka juga merekamnya untuk dijadikan konten dan kemudian dijual.
Kepada polisi, mereka mengaku sudah menganiaya 14 ekor bayi monyet selama hampir satu tahun.
Sementara itu di Bengkulu Utara, pria berinisial DR ditangkap polisi karena menyembelih kucing.
Ironisnya, aksi itu juga direkam dan diunggah ke media sosial.
Polres Bengkulu Utara yang menerima laporan dari organisasi pecinta kucing bertindak dengan menangkap DR serta mengamankan barang bukti pisau dan gayung plastik.
Menurut polisi, DR akan menjalani
Data dari Asia for Animal Coalition mencatat, sejak Juli 2020 hingga Agustus 2021 ada 5.480 konten penyiksaan terhadap hewan di dunia.
Australia sebanyak 135 konten, Amerika Serikat 296 konten, dan Indonesia menempati posisi pertama dengan 1.626 konten.
Hukum yang masih sangat akomodatif bagi para
Penyiksa hewan ya.
Hukum kita masih sangat ramah kepada penyiksa hewan.
Kenapa? Karena penyiksaan hewan ancaman hukumannya hanya maksimal 9 bulan dan itu nanti jatuhnya tindak pidana ringan.
Dan cuma di hukuman percobaan, divonis misalnya, di tuntutan jaksa 3 bulan penjara.
Lalu sama hakim dikabulkan sepertiganya, misalnya 1 bulan penjara dengan masa percobaan.
Aksi kekerasan terhadap hewan juga disoroti oleh periset Pusat.
Studi Komunikasi Lingkungan Fikom Universitas Padjadjaran Herlina Agustin.
Menurutnya, dalam setiap kasus kekerasan pada hewan, pelaku sudah dipastikan mengalami gangguan jiwa.
Cara dia menyiksa itu juga udah menunjukkan bahwa dia sebetulnya punya gangguan kejiwaan.
Kalau beberapa orang menyebutnya psikopat, saya menyebutnya dia punya gangguan kejiwaan.
Orang yang menyiksa makhluk lain itu udah pasti ada gangguan kejiwaan gitu ya.
Tapi kita harus lihat dulu roots dari atau akar dari penyiksaan ini sebenarnya apa.
Yang ketiga adalah
Dia melakukan ini demi konten.
Ini levelnya sudah pasti di atas gangguan kejiwaan biasa gitu.
Dia butuh perhatian.
Selain hukuman pidana yang diberikan kepada para tersangka kekerasan pada hewan,
Rehabilitasi medik kejiwaan juga harus diberikan kepada para tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.